4 hari jelang malam pergantian tahun, kondisi arus lalu lintas di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat Rabu siang terus dibanjiri pengunjung dari arah Jakarta.
Untuk mengantisipasi kemacetan para jelang malam tahun baru, petugas akan menutup jalur Puncak pada Minggu sore hingga Senin pagi.
Meski masih 4 hari lagi memasuki malam pergantian tahun, kondisi arus lalu lintas di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat Rabu siang terus dibanjiri pengunjung.
Bahkan kendaraan tak bergerak hingga berjam-jam.
Para pengunjung asal Jakarta mengaku telah terjebak kemacetan sejak Rabu pagi.
Arus lalu lintas menuju Puncak Bogor nyaris tidak bergerak hingga 4 km.
Sapphire ini, Taman Matahari. Taman Matahari. Dari mana sih, Pak? Dari Priok. Priok. Tanjung Priok. Ini memang lagi liburan atau gimana? Ya emang lagi liburan, liburan sekolah aja. Liburan sekolah. Macetnya dari mana nih, Pak? Pas keluar tol tadi. Pas keluar tol ya? Keluar tol Ciawi, gerbang tol itu. Udah lama macetnya? Udah sejaman lebih ini lah. Sejaman. Untuk mengantisipasi kepadatan di jalur Puncak jelang tahun baru.
Diprediksi, jelang perayaan Tahun Baru mendatang akan terjadi kepadatan arus lalu lintas menuju puncak untuk merayakan Tahun Baru.